Deklarasi pemilu aman dan damai oleh seluruh peserta dan penyelenggara pemilu di sejumlah daerah akan menjadi topik utama kami.
Kita awali kabar pagi ini dari Pasuruan. Seorang pelaku begal motor Minggu dini hari babak belur setelah dihakimi massa saat merampas motor pasangan suami istri di Desa Sambirejo.
Beruntung nyawa pelaku berhasil selamat setelah polisi mengamankan pelaku dari amuk massa.
SF, warga desa Trawung, Kecamatan Grati, Pasuruan ini tak berdaya setelah menjadi bulan-bulanan warga di desa Sambirejo Minggu dini hari.
Warga yang geram tidak hanya melukai pelaku, tapi juga menyeretnya beramai-ramai ke tengah jalan raya.
Peristiwa bermula saat pasangan suami istri, Zainul Arifin bersama istrinya melintas di Jalan Rejoyoso.
Namun di lokasi kejadian, keduanya dihadang dua pelaku begal yang membawa senjata.
Nahas, saat pelaku hendak membawa motor rampasan, korban berteriak hingga mengundang perhatian warga dan menghakimi pelaku SF beramai-ramai.
Dari hasil pemeriksaan memang pelaku ini sudah sering melakukan tindak kejahatan, khususnya begal.
Dari hasil pemeriksaan mengembang sekitar 12 TKP.
TKP dari wilayah hukum kota maupun kabupaten.
Nanti lebih intensif lagi kami akan lakukan penyelidikan.
Polisi saat ini tengah melakukan pengejaran.
Terhadap satu rekan pelaku yang identitasnya sudah diketahui. Iya deh, Bapak. Irsya Priyongko, Pasuruan. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes.